Isinya, aku akan mendapatkan.
Bapak ini siapa ya?
Dan mau ketemu siapa, Pak?
Saya temannya Henry.
Boleh saya masuk?
Pak Henry tidak ada di rumah. Kebetulan sedang keluar, Pak.
Besok saja Bapak kembali lagi.